Boy, emak pulang dulu ya. Ya, hati-hati di jalan ya, Maya. Doain apa ya Mayanti ya, Maya.
Leng, bro, Jagain mak gue ya. Ya, Bang. Siap, Bang Bos. Alright. Alright. Boy, saya juga pamit ini. Iya. Ibu kagak ada yang nungguin.
Di rumah sakit. Lo nggak balik kan, Tom? Ya masa, Poy. Terus gua harus nonton lu gitu. Bisa bau asap.
Kepala gua. Bukan ya udah opleng. Ya, gue nggak bisa bayangin lah tanpa ada bantuan dari lu pada, mungkin acara ini nggak.
Akan lancar. Makasih banget ya.
Walaupun gue udah bikin ngiri, tapi ya ya Hani ya. Mempelai wanita dipersilakan masuk.
Mas Apoy, silakan disambut istrinya.
Tulis dulu. Oh iya. Saya mah nggak make, biar istri saya saja ya. Karena Iya, tapi kan ini emas, Bang Paang. Kan udah sah, boleh.
Lagian kamu tuh kenapa maksa datang?
Kan Neneng teh cuma mau bilang selamat aja.
Lagian kan Umi teh bilangnya semua warga pesantren boleh datang.
Iya, tapi kita takut Neneng kenapa-kenapa.
Neneng udah ikhlas, Ce. Cuman masih nyesel.
Ya udah, Neng, kamu yang sabar ya.
Alhamdulillah sehat, Bang Faang.
Iya, selamat ya Bang Faang.
Bang Faang sudah terkenal sekarang.
Kamu teh tahu?
Mari makan. Iya. Makan semuanya. Mari, mari, monggo, monggo. Udah. Bang, Bang, Bang. Bang, Bang.
Bisa aja lo. Iya. Selamat ya.
Doain biar cepet nyusul. Nyusul ngapain?
ya selamat ya
Tapi tetap jadi sahabat kan?
Dan Apoy itu diberkahi.
Baik dalam senang dan susah.
Dan semoga Allah selalu mengumpulkan kalian dalam kebaikan.
Terima kasih.
Iya, makasih, Pak Ustadz. Terima kasih ya, Mak.
terima kasih ya
Apoy sekarang udah jadi kepala rumah tangga.
Doanya Bang Ustadz ya.
Saya doakan mudah-mudahan kalian itu bukan hanya berjodoh di dunia.
Tapi kalian berjodoh di akhirat nanti. Amin.
Jangan lupa juga doain saya.
Ya Allah, Ustaz.
Biar cepet dapet jodoh.
Kasihan banget Ustadz yang doa tapi belum.
Semoga Ustaz cepat dapat jodoh ya.
Amin ya Allah.
Neng, makasih ya, Neng.
Maafin Neneng.
Maafin saya juga ya.
Neneng cuma minta tolong.
Bahagiain Bang Apoy ya, Teh.
Jangan sakitin dia.
Insya Allah Neneng ikhlas, Teh.
Alhamdulillah kalau Neneng sudah ikhlas.
Seneng ya, Mas.
Kalau lihat Bang Apoy bahagia.
Alhamdulillah, akhirnya bisa makan juga kita mah.
Kentang balado.
Kok pulang? Makan aja belum sih.
Kita harusnya mengucapkan selamat dulu.

Antum sudah berani membantah fatwa seorang syekh?

Antum sudah siap tidak akan mendapat ridho dari seorang syekh.
Apalagi hati seorang syekh yang sedang terluka.
Mau kualat antum.
Ambo indak siap.
Ya Allah, Neng.
Bang Apoy ke mana?
Kamu tadi tuh pingsan, Neng.
Eh, Neng, kamu jangan bangun dulu.
Rebahan aja ya.
Udah, minum dulu.
Rebahan dulu ya, Neng ya.
Mang Apoy.
Boy, emak pulang dulu ya.
Neng, bro, lu jagain mak gue ya. Ya, Bang. Siap,
Ibu kagak ada yang nungguin di rumah sakit.
Bisa berasap pala gua.
Tanpa ada bantuan dari lo.
Lu pada mungkin acara ini nggak akan lancar.
Walaupun gue udah bikin ngiri, tapi ya.